Merchant Discount Rate atau MDR merupakan biaya yang akan dikenakan kepada pedagang oleh penyedia jasa pembayaran.
Namun pedagang tidak boleh membebankan biaya tersebut kepada konsumen atau pembeli.
Mengutip laman merchant agregator interaktif Kris, harga pembuatan kris dipatok Rp30.000.
Adapun biaya MDR yang dikenakan pada setiap transaksi berbeda-beda.
Biaya admin Rp2.000 dibebankan untuk BCA, BRI, dan Mandiri untuk transaksi Rp25.000 hingga di bawah Rp50.000.
Sementara itu transaksi di atas Rp50.000 dikenai biaya admin.